Kita mulai informasi pertama, massa pendukung pimpinan Front Pembela Islam Rizieq Shihab sejak Jumat pagi tumpah ruah di sepanjang Jalan Tol Ciawi hingga Simpang Gadog, Bogor, Jawa Barat.
Mereka menyambut kedatangan rombongan Rizik ke kawasan Megamendung.
Berdasarkan pemantauan kamera drone TMC, massa mengular hingga sejauh setengah kilometer memadati jalan utama dan alternatif.
Rombongan Rizik Sihab melambaikan tangan kepada warga yang menyambut dengan salawat dan rebana.
Untuk mengantisipasi membludaknya jumlah massa, polisi menyiagakan lebih dari 700 personil gabungan Polres dan Polda Jawa Barat guna mengamankan jalur yang dilintasi.
Selain itu, lalu lintas di sepanjang jalur utama Puncak macet parah.
Petugas terpaksa mengalihkan lalu lintas kendaraan menuju Ciawi, Sukabumi, dan Baranang Siang.
Sedangkan arus dari Puncak dialihkan ke jalur Babakan Madang Sentul.
Hingga menjelang siang, lalu lintas menuju kawasan Puncak masih dipenuhi massa yang berjalan kaki menuju Pondok Pesantren Agrokultural Megamendung.
Rizik dijadwalkan meresmikan pembangunan di pesantren sekaligus melaksanakan sholat Jumat di lokasi.

Kemudian di Karakatul Jannah, ya, kemudian nanti juga kita siapkan di beberapa jalur alternatif untuk lahan kosong.